Kamu memilih Edo, berarti kamu
Sembuh. Tapi kalau tidak, berarti kamu sama sekali tidak sayang.
Eyang baru saja dengar.
Kalau kamu melakukan tes ginjal lagi kan?
Dan Eyang juga tahu hasilnya.
Mila udah berusaha, tapi.
Eyang mengerti, Kamila.
Mungkin sudah kehendak Tuhan.
Semuanya harus terjadi seperti ini.
Kita sebagai manusia harus menerimanya.
Karena Mila nggak bisa membantu Papa.
Padahal Mila ingin sekali membantu Papa, Eyang.
Kamila, kamu tenang aja ya.
Meskipun ginjal kamu dinyatakan tidak cocok.
Tapi kamu masih bisa menolong papa kamu, Kamila.
Kamu harus bantu Eyang untuk membujuk papa kamu.
Agar dia mau menerima ginjal dari Edo.
Membujuk Papa untuk menerima ginjal Edo.
Eyang rasa itu satu-satunya bantuan yang sangat berharga untuk papa kamu.
Kamila, kamu bisa kan meyakinkan papa kamu?
Untuk menerima ginjal dari Edo.
Kenapa kamu diam?
Kamu nggak mau papa kamu menerima bantuan.
Bukannya Mila nggak senang.
Karena ada orang yang bisa membantu papa.
Tapi yang bikin Mila sedih.
Kenapa orang itu harus Edo, Eyang?
Kamila nggak yakin kalau Edo mau membantu Papa dengan tulus.
Eyang harus tahu.
Edo itu jahat.
Mana mungkin orang jahat mau dengan sukarela.
Mendonorkan ginjalnya sama papa kamu.
Nggak mungkin, Kamila.
Tapi Eyang tuh nggak tahu siapa Edo.
Kamila, kamu tahu nggak?
Kondisi papa kamu itu makin lama makin lemah.
Dia harus secepatnya melakukan transplantasi ginjal.
Sementara calon pendonor ginjal yang paling tepat saat ini.
Tapi sayangnya papa kamu terus menolak.
Dan kalau ini dibiarkan,
Ini akan sangat membahayakan nyawa papa kamu, Kamila.
Kamu sangat menyayangi papa kamu.
Tolong bujuk papa kamu.
Agar dia mau menerima donor ginjal dari Edo.
Eyang yakin sekali.
Kalau kamu yang bicara, pasti bapak kamu akan dengar.
Eyang tahu kamu pernah punya masa lalu yang buruk dengan Edo.
Tapi kamu nggak perlu khawatir.
Karena Edo sekarang sudah menyadari kesalahannya.
Edo melakukan semua ini untuk menunjukkan pada kamu.

Tapi Eyang, Eyang tuh nggak tahu siapa Edo yang sebenarnya, Eyang.
Eyang ini orang tua.
Eyang sudah mengenal orang lebih banyak dibandingkan kamu.
Dan untuk orang seperti Edo,
Sepintas saja, Eyang sudah bisa menilai kok.
Kalau dia itu pemuda yang baik.
Buktinya dia bersungguh-sungguh mau menolong papa kamu.
Bahkan Edo menawarkan, kalau papa kamu sudah sembuh, dia akan membantu papa kamu untuk mendapatkan kamu kembali.
Bukankah itu sudah membuktikan kalau Edo itu pemuda yang baik?
Sudahlah Kamila, sudah cukup. Kalau kamu memang sayang sama papa kamu.
Dan tetap menganggap Haris itu papa kamu, seharusnya kamu pilih deh.
Berpihak pada Edo yang jelas sayang dan cinta sama kamu.
Juga begitu perhatian sama papa kamu. Atau memilih Fadil dan keluarganya sama sekali tidak memperdulikan papa kamu.
Tapi menurut Eyang, kalau kamu memilih Edo, berarti kamu membantu papa kamu untuk sembuh.
Tapi kalau tidak, berarti kamu sama sekali tidak sayang sama papa kamu.
Eyang baru saja telepon Kamila.
Eyang minta supaya dia membujuk papahnya.
Supaya mau menerima donor ginjal dari Edo.
Kamila belum jawab apa-apa, Alena.
Kalau dia betul-betul sayang sama papanya.
Dia harus berpihak pada Edo.
Tapi kalau dia tetap memilih Fadil,
Berarti dia nggak sayang sama papanya.
Menurut kamu bagaimana?
Apa yang Eyang katakan tadi itu salah?
Dia harus pilih Edo.
Kalau menurut Alena itu nggak mungkin, Eyang.
Kenapa nggak mungkin?
Eyang, Kamila itu sangat mencintai Fadil.
Jadi nggak mungkin dia tergoyahkan untuk meninggalkan Fadil.
Hanya karena ancaman Eyang itu.
Betul kata Alena.
Haris nggak nyangka, Bu.
Tega.
Teganya ibu berkata seperti itu sama Kamila.
Haris percaya kok.
Dan ibu tidak perlu menyuruh Kamila.
Untuk menentukan pilihan yang konyol seperti itu.
Ibu terpaksa melakukan semua itu.
Karena ibu bingung.
Ibu tidak tahu harus bagaimana lagi untuk membujuk kamu.
Sekarang coba kamu pikir.
Kalau kamu menolak donor ginjal dari Edo.
Itu sama juga kamu membuang-buang waktu, Haris.
Semakin kamu menolak,
Kamu akan menyiksa diri kamu sendiri.
Dan saat kamu tersiksa.
Apa kamu pikir ibu mampu menyaksikannya, Haris?
Ibu sedih, Haris.
Omongan Eyang ada benernya, Pi.
Papi harus secepatnya dioperasi.
Semua orang di sekeliling kamu sangat mendukung kamu untuk sembuh.
Kita semua juga mendukung kamu untuk mendapatkan Kamila.
Termasuk juga Edo.
Jangan siksa diri kamu seperti ini.
Agar kamu bisa buktikan pada Effendi.
Kalau Kamila itu anak kamu.
Karena ibu yakin Effendi itu punya niat jahat sama kamu.
Apalagi dulu kalian kan sama-sama pernah jatuh cinta sama Farah.
Siapa tahu pengakuannya terhadap Kamila itu.
Terpicu atas dendam masa lalunya pada kamu.
Karena dia tidak berhasil memiliki Farah.
Jangan biarkan Effendi itu tertawa melihat kamu menderita, Haris.
Rebut kembali Kamila.
Jangan biarkan Effendi terus mengambil apa yang seharusnya menjadi milik kamu.
Gak banyak yang ibu mau dari kamu, Riz.
Ibu hanya ingin kamu terima ginjal dari Edo.
Lalu kamu sembuh.
Dan setelah itu ibu akan dukung kamu merebut Kamila dari Effendi.
Agar kita bisa merestui hubungan Edo dan Kamila.
Karena ibu yakin ini sudah jalan yang terbaik yang Tuhan berikan untuk kamu, Haris.
Cukup, Bu. Cukup.
Ucapan ibu lama-lama membuat Haris tambah pusing.
Tolong, Bu. Haris mohon, tolong berhenti mendesak Haris untuk menerima ginjalnya Edo.
Dan juga terus-menerus memojokkan Kamila.
Eyang nggak bermaksud jahat, Pi.
Kalau ibu terus-terusan menekan dan memojokkan Kamila.
Lama-lama Kamila benar-benar tidak mau menjadi anaknya Haris, Bu.
Dan dia malah pergi sejauh-jauhnya.
Ibu mau itu terjadi?
Haris mau sendiri dulu, Bu.
Kenapa kamu harus pergi?
Jelaskan sama aku, Farah.
Anak siapa Kamila itu?
Anak aku atau...
Kalau Kamila benar-benar anakku.
Kenapa Effendi mengaku-ngaku sebagai ayahnya?
Kalau Kamila adalah anak Effendi.
Berarti anakku sudah meninggal.
Sudah kamu gugurkan, Wara.
Seperti perintah ibu waktu itu.
Sampai jumpa.
ibu sudah menggigil farah
ibu sudah menggigil farah